Pemerintah saat ini tengah mempersiapkan rancangan untuk menyediakan sejumlah fasilitas.
Seperti hotel ruang isolasi bagi pasien positif tanpa gejala di provinsi yang kasus positifnya mengalami kenaikan.
Namun pemerintah tetap menghargai bagi daerah yang menyediakan gelanggang olahraga sebagai tempat isolasi mandiri.
Daerah menyiapkan inisiatif untuk menempatkan pasien OTG di kamar hotel dengan biaya yang akan ditanggung pemerintah pusat.
Pemerintah telah merancang untuk menyiapkan sejumlah fasilitas hotel di beberapa provinsi.
Yang tingkat kasus terkonfirmasi positifnya mengalami peningkatan.
Kalau toh nantinya ini sudah bisa terpenuhi, berarti fasilitas yang ada seperti gelanggang olahraga.
Itu bisa nantinya dialihkan kepada hotel yang tersedia.
Paling tidak hotel bintang 2.
Dan bintang 3 yang ada di daerah.
Adapun nanti provinsi-provinsi yang nanti mendapatkan fasilitas untuk penyiapan hotel-hotel bintang 2 dan 3.
Bagi masyarakat yang positif COVID namun tanpa gejala, ini akan diinformasikan lebih lanjut.
Dan kami tentunya semuanya berdasarkan data-data yang telah diterima dari tiap-tiap daerah.
Yang diolah oleh tim pakar dari Satuan Tugas COVID-19.